Kebijakan pemerintah kembali memperbolehkan mudik pada Ramadan 1443 Hijriah.
Tentu disambut gembira seluruh masyarakat.
Guna mengakomodir kebutuhan bersilaturahmi ke kampung halaman ini,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menggelar program mudik gratis.
Bagi perantau asal Jawa Tengah yang kini tengah bekerja di Jabodetabek.
Program ini dikhususkan bagi warga ber-KTP Jawa Tengah.
Sudah mendapat vaksin booster dan memenuhi kriteria sebagai pekerja informal.
Seperti pengemudi online, buruh bangunan, pedagang kecil, hingga asisten rumah tangga.
Diberangkatkan dari Museum Purna Bakti Pertiwi Taman Mini Indonesia Indah.
Januari 2022, program mudik gratis Pemprov Jateng ini disambut antusias.
Dan mendapat apresiasi luar biasa dari para pemudik.
Alhamdulillah luar biasa, senang sekali, Pak.
Soalnya sudah 3 tahun tidak mudik selama Lebaran ini.
Apalagi biaya perjalanan mudik sekarang sangat mahal, Pak.
Jadi sangat terbantu sekali untuk Pak Gubernur dan Bank Jateng, terima kasih.
Semoga lancar sampai tujuan, semuanya nggak ada halangan, nggak ada apa-apalah. Amin.
Terima kasih buat Pemprov Jawa Tengah, Pak Ganjar.
Atas bantuan mudik gratis ini.
Berlanjut lagi lah.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang hadir di lokasi keberangkatan pun berharap.
Program ini bisa membantu warga pulang kampung.
Dan ikut menggerakkan perekonomian di wilayah Jawa Tengah.
Maka kita pesankan agar mereka nanti bisa menjaga diri baik-baik.
Dan ini akan mengungkit ekonomi.
Jadi manfaatnya sangat besar sekali.
Sampai dengan kemarin kita memantau arus mudiknya juga luar biasa.
Dan Jawa Tengah menjadi tujuan utama.
Maka ini yang betul-betul coba kita manfaatkan untuk.
Kembalinya ekonomi dan mereka bisa berbahagia.
Dalam program mudik gratis ini,
Pemprov Jawa Tengah menyediakan 126 bus yang bisa mengangkut lebih dari 6.000 penumpang.
Menuju ke 35 kabupaten kota se-Jawa Tengah.
Kondisi bus pun dipersiapkan secara baik dan prima.
Pemudik pun diwajibkan untuk mengikuti protokol kesehatan.
Agar mudik kali ini bisa berjalan dengan lancar, aman,
Dan tetap membawa senyuman hingga ke kampung halaman.